Dan sudah bersama CNN Indonesia Connected, Brigjen TNI Joseph Robert Giri, Komandan Korem 131 Santiago.
Selamat malam, Pak Robert.
Iya, selamat malam Pak.
Ini kalau kita bandingkan dengan panjang bendera tahun lalu juga sempat juga pembentangan di bawah laut.
Dan yang kali ini 500 meter, lebarnya 6 meter.
Ini kan ukurannya jauh lebih besar ya Pak ya.
Apa yang melatar belakangi ini pembentangan bendera merah putih ini sampai memecahkan rekor muri?
Kami hanya ingin untuk merayakan saja hari kelahiran bangsa Indonesia dengan membentang bendera.
Namun bendera ini terlalu besar sehingga kita angkat sebagai rekor di Muri.
Dan memang kesulitan yang dihadapi oleh para prajurit saya di dalam, termasuk saya sendiri, adalah arus.
Dengan bentangan yang begitu panjang.
Dan lebar bendera yang kurang lebih 6 meter.
Sehingga ini memerlukan teknik dan strategi sendiri untuk menenggelamkan dan juga membuka bendera ini supaya terlihat sempurna.
Ya, ini kan dilakukan oleh 74 personil ya Pak.
Dan juga tadi tantangannya adalah arus, angin, dan lain sebagainya.
Itu persiapannya sendiri berapa lama, Pak?
Seperti apa persiapannya?
Ya, kami hanya mempersiapkan kurang lebih 4 hari.
Hanya 4 hari saja, Pak?
Mungkin ada persiapan fisik atau mungkin ada pengecekan di arus di bawah laut dan lain sebagainya.
Seperti apa Pak teknisnya?
Kebetulan memang prajurit yang saya kerahkan adalah prajurit-prajurit yang sudah biasa menyelam di daerah ini.
Sehingga mereka sudah tahu kontur dari laut yang ada.
Kemudian fisik prajurit saya juga tergolong semuanya bagus.
Termasuk di dalamnya ada 4 kuat yang kita turunkan untuk menyelam.
Ya, dan selain tantangan dan juga persiapan tadi, ini kan membentangkan bendera di bawah laut sebesar itu.
Dan juga bahkan memecahkan rekor muri ini.
Ada pesan apa Pak yang ingin disampaikan berkaitan dengan kita akan menyambut Hari Kemerdekaan
RI yang ke-74 besok tanggal 17 Agustus.
Adakah pesan khusus yang ingin disampaikan?
Sebenarnya kami hanya untuk membantu pemerintah daerah dalam hari ini.
Bapak Gubernur yang telah menarik para wisata untuk datang dan melihat Sulawesi Utara dan indahnya alam, terutama alam bawah laut.
Hanya itu yang kami ingin munculkan.
Dengan melakukan juga olahraga air yang memang kita kerahkan supaya masyarakat dan pendatang, terutama turis yang dari luar, supaya bisa menikmati keindahan alam.
Dengan demikian kita juga memelihara skill daripada prajurit supaya setiap saat mereka siap digerakkan.
Adalah laut. Oleh karena itu, kita harus mempunyai kemampuan juga di dalam laut.
Baik, ternyata apa yang sudah dilakukan oleh prajurit kita 74 orang menyelam ke bawah laut tidak hanya memberikan efek pada wisata di sana.
Tapi kita juga yang melihatnya juga rasa nasionalisme kita juga sepertinya kembali terbangun begitu ya Pak ya.
Terima kasih banyak Pak Joseph Robert Giri, Komandan Korem 131 Santiago telah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.